Setelah 40 penumpang asal luar negeri dinyatakan positif COVID-19.
Penerbangan internasional di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten tetap ramai.
Sementara hingga Jumat siang,
Pemerintah belum merilis hasil pemeriksaan sampel yang didapat.
Badan Penelitian dan Pengembangan Kementerian Kesehatan.
Masih melakukan genome sequencing terhadap sampel yang diambil.
Dari 40 penumpang asal luar negeri.
Yang dinyatakan positif COVID-19 setelah pemeriksaan PCR.
Di pintu kedatangan Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Pemeriksaan dilakukan untuk mengetahui varian virus corona.
Yang menginfeksi para penumpang itu.
Meski saat ini pemerintah tengah mewaspadai kemunculan
Penerbangan internasional dari dan menuju Indonesia masih ramai.
Pada 10 Desember, sekitar 3.500 penumpang dari luar negeri.
Dijadwalkan mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Sementara penumpang yang terbang ke sejumlah negara.
Tercatat lebih dari 2.500 orang.
Saya juga diharuskan untuk berangkat ke Taiwan.
Karena sedang menempuh studi di sana.
Untuk melanjutkan beasiswa S2.
Jadi ya perkuliahan di sana pun sudah mulai offline.
Jadi kalau kita tetap mengikuti offline di sini juga.
Rasanya agak ketinggalan.
Jadi mau nggak mau kita tetap harus mengharuskan untuk berangkat.